sampai jumpa di video selanjutnya

Aku sering melawan mama.
Aku sering kasar.
Aku juga jarang berdoa buat mama.
Doaku ini sepenuhnya hanya untuk Mama.
Aku mohon tolong selamatkan Mama ya Allah.
Aku mohon diberi kesempatan lagi.
Untuk bertemu sama Mama.
Supaya aku bisa bilang menyesal.
Atas sikap aku selama ini.
Dan yang paling penting ya Allah.
Aku bisa menjadi anak yang lebih baik untuk mama.
Aku mohon ya Allah.
Lindungilah Mama di mana pun dia berada saat ini.
Maaf, aku nggak mau ganggu.
Aku cuma pengen pamit doang, aku pengen pulang.
Aku tahu gimana perasaan kamu sekarang, Ki.
Jadi Allah pasti akan mendengarin.
Dalam hati kamu.
Pasti kamu berdoa buat mama kamu kan?
Dan Allah pasti akan nyampein.
semua yang dia kasihkan
Buat mama kamu sekarang.
Aku yakin itu.
Dan kamu juga harus yakin ya.
Amira, kamu jangan marah ya.
Kamu jangan protes.
Karena yang aku butuh cuma ini.
Aku cuma pengen meluk kamu.
Aku pasti berdoa juga buat mama kamu.
punuh bram wicaya dengan tanganku sendiri
Aduh.
Aku akan biarkan dia.
Mati.
Penuh penderitaan dan kesengsaraan.
Mas Wisnu yang buka pintu ya?
Aduh, saya pikir Amira, Mas.
Amira ke mana ya?
Kok selalu pulang telat terus?
Dia tuh nggak tahu ya kalau saya tuh mengkhawatirkan dia.
Utari.
Kamu nggak usah khawatirin dia.
Anak itu memang anak gak benar kok.
Ya, dasar satu keturunan.
Kalau bapaknya pembunuh, ya anaknya juga pasti nggak benar.
Kita kan sedang membicarakan Amira, kan?
Kok Mas bilang anaknya pembunuh?
Yang pembunuh itu kan Prabu Wijaya.
Ini nih akibatnya kalau terlalu mikirin Prabu Wijaya.
Kenapa Mas Wisnu bilang Amira itu anak pembunuh?
Tadi kamu menyebut nama Amira kan?
Ya, aku salah dengar.
Ya, soalnya aku tadi lagi kacau mikirin Prabu Wijaya.
Pas aku lagi mikirin itu, kamu memanggil nama Amira.
Ya kan namanya beda-beda sedikit itu Amira saya.
Amira, kamu ini ke mana aja sih?
Kok pulangnya telat terus?
Bu, Amira dari rumahnya Rizky, Bu.
Rumahnya dia kebakaran.
Dan mamanya Rizky sama seorang laki-laki ada di dalam rumah, Bu.
Bu, mamanya Rizky luka parah.
Dan tiba-tiba laki-laki di dalam rumah Rizky itu.
Bawa mamanya Rizky kabur nggak tahu ke mana.
Makanya dari tadi Amira sama Rizky nyari-nyari mamanya Rizky.
Kamu ngapain sih ikut-ikutan nyariin orang sombong itu?
Dia kan ada anaknya.
Suruh aja anaknya nyari.
Ntar juga ketahuan.
Bu, mana bisa Amira tinggal diam sih, Bu, kalau Rizky lagi kesusahan?
Lagian kan aku juga kerja di situ.
Ya kamu kan bilang mamanya itu sudah dibawa sama orang.
Ya mungkin aja itu saudaranya atau apanya.
Ngapain sih kamu pusingin?
Itu ada orang.
Saya udah telat nih.
Bu, beberapa hari yang lalu, laki-laki yang ada di dalam rumah Rizky itu pernah.
Rizky juga sama ibunya naik mobil.
Terus tiba-tiba mamanya Rizky nyuruh Amira buat ngebut supaya nggak kekejar sama dia, Bu.
Terus pas Amira ceritain sama Rizky soal kejadian itu.
Rizky kelihatan tegang banget dan marah banget sama mamahnya, Bu.
Terus waktu kejadian di rumah tadi.
Amira sempat lihat kalau Rizky tuh ngobrol sama orang itu.
Orang itu juga ada di rumah Rizky, Bu.
Dari situ Amira bisa lihat kalau.
Kalau ada kedekatan khusus antara mereka semua.
Gak mungkin si orang itu cuma orang lain.
Ngapain sih kamu cerita soal itu?
Tiap kali Amira nanya soal laki-laki itu, Rizky nggak pernah mau jawab, Bu.
Kalau Amira nanya soal orang yang mirip sama ayah itu.
Rizky juga nggak pernah mau jawab.
Jangan-jangan selama ini Rizky bohong.
Jangan-jangan orang yang mirip ayah itu memang bukan.
Papanya Rizky itu adalah orang yang bawa Bu Leni tadi.